Angka kebutaan akibat katarak di Indonesia masih tinggi.
Di 15 provinsi di Indonesia periode tahun 2004.
Angka kebutaan Indonesia adalah 3% atau sebanyak 1.058.956 orang.
Di mana 77,7 persennya disebabkan karena katarak.
Tingginya angka katarak di Indonesia karena ketidaktahuan masyarakat dalam mengenali katarak.
Jadi kalau katarak itu adalah kekeruhan di suatu lensa mata, ya, di sana.
Jadi di salah satu jalur tadi, salah satu jalur yang saya sebutkan.
Itu ada bagian yang keruhnya di lensa matanya. Ya.
Sehingga bermacam-macam tingkatannya, ada yang keruhnya ringan sampai keruhnya berat.
Kalau yang keruhnya ringan, umumnya masih bisa diperbaiki dengan kacamata, kita berikan kacamata.
Tapi kalau dia tidak bisa membaik dengan kacamata, keruhnya juga sudah berat, mengganggu penglihatannya.
Kita jalannya adalah dengan operasi.
Jadi kita perbaiki, kita ambil yang keruhnya tadi, lensa tadi, kemudian nanti kita pasang dengan lensa tanam.
Jadi untuk mengganti lensa yang keruh itu tadi, diganti lensa tanam buatan yang dipasang atau dioperasi ke dalam mata.
Katarak umumnya terjadi pada kelompok usia paruh baya atau sekitar usia 40 tahunan.
Pada mata orang yang terkena katarak terjadi kerusakan protein di lensa mata dan membuat lensa menjadi keruh.
namun katarak bisa terjadi pada orang yang terkena katarak
Pada sepanjang usia, bahkan pada bayi yang baru lahir.
Katarak bisa terjadi pada bayi dalam kandungan yang disebabkan infeksi rubella saat ibu hamil.
Adanya beberapa mitos yang beredar di masyarakat mengenai katarak.
Menyebabkan penanganan katarak di masyarakat tertunda bahkan sampai menyebabkan kebutaan.
Beberapa mitos yang beredar di antaranya, katarak bisa dicegah dengan obat tetes mata.
Faktanya, hingga saat ini belum ada obat tetes mata yang dapat mencegah atau memperlambat terjadi katarak.
Karena kondisi ini adalah bagian alami dari penuaan mata.
Membaca atau menjahit bisa memperburuk katarak.
Ini mitos, karena faktanya katarak tidak disebabkan aktivitas mata.
Namun gejala katarak lebih cepat disadari ketika sering melakukan sesuatu dalam jarak dekat.
Dan membutuhkan cahaya seperti membaca.
Naning Yuningsih, 56 tahun, warga Margahayu Selatan, Kabupaten Bandung,
Merupakan salah seorang penyandang katarak.
Sebelum dilakukan operasi, Naning merasa
Penglihatannya seperti terhalang kabut.
Namun kini penglihatannya sudah lebih jelas.
Ya, pertama-pertama kan mau ganti kacamata ke optik yang tersebut.
Diperiksa kata optik, oh ibu ini minnya tinggi, lagi ibu sebelah kanan ini ada kataraknya agak ini.
Agak tebal, itu kan beda diperiksanya.
Kalau yang kiri juga ada, cuma tipis gitu.
Bilangnya. Terus kata optik udah aja ke rumah sakit.
Tempat mata.

Nggak tahu katarak, dikirain min aja gitu.
Untuk memperlambat terjadinya katarak,
Dianjurkan untuk melakukan gaya hidup yang sehat.
Seperti mengkonsumsi sayur dan buah-buahan antioksidan.
Menghindari paparan matahari langsung ke mata.
Dengan menggunakan kacamata hitam atau menggunakan topi.
Pada penderita diabetes yang terkontrol.
Bisa lebih mengurangi risiko munculnya katarak lebih cepat.
Mita Handayani, Sidki Irfan,
Bandung, Jawa Barat.